Kondisi kesehatan Jessica Kumala Wongso menurun menjelang 90 hari masa penahanan.
Jessica yang saat ini ditahan di Polda Metro Jaya mengalami sesak nafas dan sakit lambung.
Hal tersebut disampaikan pengacara Jessica saat mengunjungi kliennya di rumah tahanan Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Kuasa hukum Jessica meminta polisi memberi rujukan agar Jessica dirawat di rumah sakit pilihan keluarga karena kondisi Jessica memburuk.
Dokter kepolisian membenarkan kabar memburuknya kesehatan Jessica.
Tim kesehatan Polda Metro Jaya langsung memeriksa kesehatan Jessica dan melakukan rekam jantung.
Hasilnya, kondisi Jessica normal.
Memang waktu itu kan merasakan sakit, kemudian saya suruh untuk langsung diperiksa EKG-nya, rekam jantungnya.
Jadi Jessica dibawa ke Dokes Polda Metro dilakukan EKG.
Namun hasilnya normal, dalam batas normal dari PKG.
Ini kami observasi ya, jadi Jessica sekarang dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat.
Jadi kalau misalkan ada informasi sakit jantung dan sebagainya, untuk saat ini belum arah ke sana.
Sementara itu, jelang berakhirnya masa penahanan pada 28 April,
Berkas perkara tersangka kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin, Jessica Kumala Wongso.
Belum dinyatakan lengkap oleh pihak Kejaksaan Tinggi.
Kuasa hukum Jessica, Hidayat Bustami meminta polisi untuk segera membebaskan Jessica.
Dan akan mengambil sikap jika polisi menambah masa penahanan Jessica.
Ya, saya dengar dari berita katanya polisi mau perpanjang.
Hari lagi izin pengadilan. Gitu.
Penetapan pengadilan.
Keluarkanlah tanggal 28 ini.
Karena tidak ada buktinya.
Kalau diperpanjang lagi.
Hari demi hari, kasihan dia.
Sampai minggu dan bulan.
Hanya menghitung hari sekarang.
Yakin tidak bersalah.